Wisata pemandian Tirtosari berada di Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang. Untuk
Mencapai wisata di lereng Gunung Semeru ini, Anda harus menempuh perjalanan sekitar 20 km.
dari pusat kota Lumajang menggunakan roda 2 maupun roda 4. Di wisata ini, pengunjung bisa mandi
Di kolam air yang jernih bersumber langsung dari pegunungan tertinggi di Pulau Jawa, yakni Gunung
Semeru. Para pengunjung wisata juga bisa menikmati swafoto bawah air bersama ikan koi. Sehingga
Wisata ini sangat diminati oleh wisatawan baik dari Kabupaten Lumajang maupun luar kota untuk
Menikmati liburan. Sama keluarga. Yang bisa dinikmati di sini apa saja, Mbak? Udaranya segar, terus airnya agak dari sumber gitu. Tempat fotonya bagus.
Meski dibuka untuk umum,
Mencapai 2.500 orang. Pengunjung pun diwajibkan terapkan protokol kesehatan, wajib gunakan masker.
Dan lakukan pemeriksaan suhu tubuh sebelum masuk ke lokasi. Yang pasti mereka wajib ya mematuhi protokol.
Kesehatan, karena kami ada kolam renang, maka para pengunjung kami haruskan sebelum dan sesudah.
Sesudahnya itu mereka harus wajib mandi dulu.

Menyiapkan uang tiket masuk sebesar Rp5.000 saja, uang parkir kendaraan Rp5.000, serta
Rupiah untuk swafoto underwater bersama ikan. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.